Kita ke lembaga anti rasuah, Kepala Basarnas Marsdia Henry Alfian dibuka suara setelah ditetapkan KPK sebagai tersangka kasus dugaan korupsi.
Dalam pengadaan peralatan pendeteksi korban runtuhan tahun anggaran 2000.
Menurutnya KPK bertindak melebihi wewenangnya.
Hal itu diungkapkan Henry melalui pesan tertulis kepada cnnindonesia.com pada Kamis.
Henry menegaskan saat ini masih menjadi prajurit aktif sehingga semestinya KPK berkoordinasi terlebih dahulu dengan Panglima TNI, Laksamana TNI Yudo Margono dalam melakukan penegakan hukum.
Sebelumnya KPK menetapkan Kepala Basarnas Marsdia Henry Alfiandi sebagai tersangka kasus suap.
Pengadaan alat terdeteksi korban runtuhan dan Henry diduga turut menerima aliran suap senilai 88,3 miliar rupiah.
Dari berbagai vendor.
Pemenang proyek. Dan saat ini KPK telah menyerahkan proses hukum Kabasarnas kepada Puspom TNI.